Dalam video yang diunggah ke Facebook pada 5 Maret 2022, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta warga Donbas di Ukraina Timur berjuang bersama warga kota lain di Ukraina, seperti Kherson, Berdyansk, dan Kiev, demi kebebasan dari invasi Rusia.
В усіх наших містах. Ukrainians, in all our cities where the enemy invaded, go on the offensive, go out on the streets. We need to fight every time we have an opportunity. Zelensky mengatakan banyak penduduk Donbas yang percaya warga kota lain di Ukraina membenci mereka karena Donbas lama dikuasai oleh kelompok separatis pro-Rusia.
Namun, Zelensky meminta warga Donbas tidak percaya propaganda Rusia tersebut dan memberi pujian serta dukungan kepada para demonstran di Donbas yang telah memperjuangkan kebebasan Ukraina dari Rusia.
Вони кричать окупантам: "Йди додому." They scream at

Every meter of our Ukrainian land reclaimed by protest is a step forward, step towards victory.
Seperti diketahui, Presiden Rusia Vladimir Putin memerintahkan operasi militer di wilayah Donbas pada Kamis 24 Februari lalu.
Sebelumnya, Donbas pernah menjadi titik panas konflik antara pasukan Ukraina dan kelompok separatis pro-Rusia.
Tim Liputan CNN.